Ya, harga bumbu makanan atau harga bumbu masakan ini sudah mulai naik.
Apa mungkin ini sudah harus beralih ke makan buah-buahan gitu ya?
Oh, jadi makannya buah-buahan ya.
Jadi lebih sehat juga ya.
Bumbunya buah-buahan kalau gitu.
Karena selain manis ini ternyata buah-buahan ini juga menyehatkan.
Dan juga memiliki banyak manfaat bagi tubuh.
Cara mengonsumsinya pun ternyata berpengaruh juga.
Terhadap jumlah nutrisi yang bisa kita peroleh.
Iya, buah apa coba yang paling kamu suka?
Kalau saya aku sih, apa? Saya lemon dan juga jeruk dan juga alpukat.
Iya, soalnya kan harum manis kayak kamu.
Iya, kayak Prabu juga dong karena suka mengisi ulang gitu.
Isi kemanisannya dalam tubuh.
Lantas cara makan seperti apa yang lebih dianjurkan?
Nah, coba kita punya liputannya nih.
Cara mengonsumsi buah berpengaruh terhadap nilai gizi yang bisa diserap tubuh.
Selain dibuat jus, buah juga bisa dinikmati dengan mengupas kulitnya terlebih dahulu.
Atau dikonsumsi secara langsung.
Banyak orang menganggap daging buah adalah bagian paling bergizi.
Sehingga lebih suka mengupas kulit buah terlebih dahulu sebelum melahapnya.
Namun ada juga yang beranggapan mengupas kulit buah.
Justru menghilangkan sejumlah nutrisi.
jadi bagaimana cara mengonsumsi buah
bagaimana cara mengonsumsi buah
Anak safe-nya sih saya kupas.
Tapi kalau untuk dewasa biasanya kalau untuk konsumsi saya sendiri suka langsung aja.
Sebenarnya sih lebih bagus dengan kulit buahnya karena seratnya lebih tinggi ya.
Lebih baik sih sebenarnya sama kulitnya.
Tapi kalau sekarang, untuk sekarang itu saya khawatirnya di pestisidanya sih.
Makan langsung deh.
Pertama lebih praktis.
Kedua, kalau menurut mitos katanya vitaminnya lebih banyak.
Kalau dikupas kan cuma jeruk aja kandungannya kan.
Di buahnya aja.
Iya, beberapa buah akan kehilangan nilai gizi ketika dikupas.
Seperti apel misalnya.
Beberapa vitamin tak tahan panas seperti vitamin C pun akan menguap sesaat setelah buah dikupas.
Selain kaya antioksidan,
Kulit buah mengandung pektin.
Salah satu serat larut air yang dapat mengontrol gula darah.
Mengupas kulit buah akan membuat Anda kehilangan setengah dari jumlah serat yang bisa diperoleh.
Tak perlu khawatir terhadap pesticida yang menempel pada kulit buah.
Anda disarankan untuk mengonsumsi buah-buahan lokal dan cukup mencucinya dengan air mengalir.
Kalau buah yang dengan kulitnya seperti buah apel.
Itu kalau kita makan dengan kulitnya.
Itu kita bisa mendapatkan.
Lain lagi dengan kiwi.
Mungkin agak aneh membayangkan kulit buah berbulu halus itu dimakan.
Jangan salah, Anda bisa mendapatkan 3 kali lipat asupan serat.
Serta vitamin C lebih banyak saat mengonsumsinya tanpa dikupas.
Kalium dalam buah kiwi paling banyak berada pada kulitnya.
Yang bermanfaat menjaga tekanan darah.
Dan memperlancar peredaran darah.
Meski begitu, jenis yang dianjurkan untuk dimakan bersama kulitnya.
Yakni kiwi berkulit halus.
Lalu bagaimana dengan buah pisang?
Nggak lazim dikonsumsi ini mengandung zat antinutrisi.
Betul bahwa pada kulit pisang juga ada vitamin, mineral, antioksidan, fitokimia.
Tapi dia juga ada zat anti nutrisi.
Kita sebut namanya tanin.
Jadi kalau kita konsumsi kulitnya justru zat antinutrisi ini menghambat penyerapan zat gizi.
Apa pun jenis buah dan bagaimana cara favorit Anda untuk mengonsumsinya,
Kandungan utama buah-buahan adalah vitamin dan mineral.
Hal terpenting, sebisa mungkin menjaga konsumsi buah Anda setiap hari.